Dan kita awali CNN Indonesia Today dari lanjutan sidang kasus kematian Wayan Mirna Salihin.
Saksi ahli yang dihadirkan penasihat hukum Jessica Kumala Wongso memberikan kejanggalan.
Dan membeberkan kejanggalan dalam temuan sianida di beberapa barang bukti.
Ya, menurut penasihat hukum dari Jessica, kejanggalan ini membuat kesimpulan.
Bahwa kematian Mirna belum tentu disebabkan oleh sianida.
Menurut ahli forensik patologi Beng Ong, kematian Wayan Mirna Salihin belum tentu disebabkan oleh sianida. Adalah.
Dalam persidangan kali ini, Beng Ong merupakan saksi ahli yang dihadirkan oleh penasihat hukum terdakwa Jessica Kumala Wongso. Saya juga adalah dan juga fellow.
Menurut saksi, ada beberapa kejanggalan dalam berita acara pemeriksaan yang berkaitan dengan temuan sianida.
Menurutnya sianida akan berefek fatal bagi seseorang jika jumlah yang ditemukan dalam tubuh sebesar 1000 mg atau lebih.
Serta ditemukan di beberapa organ terkait.
Dalam kasus Mirna, seharusnya sianida ditemukan dalam empedu, hati, dan lambung. Simposium Toksikologi Forensik.
Namun dari barang bukti, tidak ada jejak sianida dalam hati dan cairan lambung korban 70 menit setelah meninggal. Dan salah satu babnya dapat menganalisisnya. Dan kita bisa tahu sekarang ternyata tidak ada sianida di dalam lambung korban. Itu lambungnya sudah diambil cairannya 70 menit setelah dia meninggal.
Hasilnya negatif. Jadi kalau sudah negatif, sebenarnya ini nggak ada kasus. Kalau sudah tidak ada sianida, kasus ini tidak ada.
Tidak boleh lagi dibawa ke pengadilan.
Sudah dikatakan 0,2 pun ada.
Sebenarnya itu kalau dokter Profesor Budi kemarin bilang, kalau sudah negatif tidak boleh lagi ada.
Nah, tapi ini lebih ilmiah dijelaskan, kalaupun ada, kita tidak menuduh kan, ditambah-tambahin kan.
Kalaupun ada itu karena mortem proses.
Yang jadi poin adalah karena beliau bukan toksikolog.
Artinya ya kemungkinan matinya karena sianida juga bisa.
Itu kan masalah sudut pandang beliau sebagai ahli karena tidak dilakukannya otopsi secara penuh ya.